Kita ke informasi yang pertama, polisi ditampar emak-emak.
Tidak terima diberikan surat teguran terkait lapaknya yang melanggar aturan.
Emak-emak di Makassar, Sulawesi Selatan menampar polisi.
Akibat kejadian ini, IA diamankan di kantor Polres Pelabuhan Makassar.
Video seorang emak-emak menampar anggota polisi viral di media sosial.
Diketahui peristiwa ini terjadi di Jalan Sabutung Buntu,
Kecamatan Ujung Tanah, Makassar, Sulawesi Selatan.
Dalam video berdurasi 27 detik ini,
Seorang emak-emak mengamuk dan langsung mengayunkan tangannya ke bagian wajah.
Anggota polisi Babin Kantipmas yang menenangkannya.
Ia tidak terima diberikan surat pengosongan lapak.
Yang akan digunakan menjadi ruang terbuka hijau.
Polisi yang menjadi korban penganiayaan langsung melakukan visum.
Dan melaporkan ke Polres Pelabuhan Makassar.
Aipda Edwin selaku Babin Kamtibmas di wilayah Kecamatan Ujung Tanah.
Tetapi ibu itu tersulut emosi sehingga menampar bagian wajah Aipda Edwin.
Dan memukul bagian perut Ipda Edwin.
Akibat kejadian ini, perempuan berinisial M langsung diamankan di Mapolres Pelabuhan Makassar.
Rama Pratama, Kompas TV Makassar, Sulawesi Selatan.